Sampai ke akar-akarnya. Enggak mungkin, Wisnu, nggak mungkin. Karena saya lihat sendiri dengan mata kepala saya. Amira itu dekat sekali sama Prabu Wijaya. Nggak mungkin. Itu cuma akal-akalan si Prabu. Justru dia pura-pura deketin Amira.
Supaya Amira jatuh ke dalam perangkapnya.
Seperti apa yang sudah dia lakukan dulu kepada Aini.
Lalu kemudian Amira.
Alasannya cukup kuat.
Waktu kamu dianggap meninggal.
Amira menuduh Prabu Wijaya pembunuhnya.
Nyaris saja memenjarakan Prabu.
Kamu harus percaya sama aku.
Dari dulu itu kamu orangnya terlalu lugu.
Sampai-sampai kamu percaya kepada orang seperti Prabu.
Aku sahabatmu dari.
Aku nggak mungkin berbohong.
Jadi kamu harus percaya sama aku.
Karena kalau enggak,
Kamu bisa menyesal.
Untuk saya bisa beralasan mau ketemu Clara.
Bisa keluar dari rumah.
Sampai sekarang saya belum dapat kabar dari Amira.
Dia sudah sehat belum ya?
Mudah-mudahan dia belum sampai ke rumahnya.
Jadi saya bisa bertemu sama dia.
sampai jumpa lagi

sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Jalan begini.
Seharusnya kamu di rumah saja dulu, Amira.
Jangan jalan-jalan seperti ini dulu.
Gak baik tau.
Tapi kalau saya di rumah saya nggak ketemu sama Bapak dong.
Bagaimana pertama kali kita bertemu?
Waktu itu keadaannya sedang hujan.
Saya sedang menunggu.
Gak tahu menunggu apa.
Terus kamu datang dan
Saya masih ingat itu.
Kau pembunuh ayah saya.
Kamu pembunuh.
Coba aja pertemuan kedua bukan di pemakaman ayah saya.
Pasti nggak akan kayak gini kan jadinya.
Yang sudah terjadi itu.
Adalah takdir kita, Amira.
Memang rasanya aneh sekali kalau berakhir seperti ini.
Tapi untuk kamu ketahui.
Saya tidak menyesal.
Tapi semua itu kan berarti diawali dengan kematian ayah.
Kematian ayah yang disebabkan
Oleh Pak Prabu.
Kalau aku harus milih.
Aku pasti lebih milih peristiwa itu gak akan pernah terjadi.
Dan ayah pasti masih hidup.
Daripada aku bisa deket sama Pak Prabu.
Mikirin aku nggak bisa kenal sama Pak Prabu.
Rasanya sedih juga ya.
Saya pulang dulu ya, Pak.
Nggak usah, Pak. Saya bisa pulang sendiri kok.
Rumah sudah dekat.
Saya nggak mau terjadi apa-apa lagi sama kamu.
Biar saya antar.
Saya lagi pengen pulang sendiri.
Coba tolong stop ngebantahnya.
Kalau gitu saya cari taksi ya.
Saya cari taksi.
Kelihatannya tadi Iksan percaya sama kata-kataku.
Ini kok seperti mobilnya Prabu.
Iya, memang betul ini mobilnya.
Tapi kenapa bisa ada di sini?
Oh, kebetulan orangnya nggak kelihatan.
Enak aja dia terus-terusan yang menghina aku.
Biar tahu rasa dia sekali-kali.
Masih punya minyak?
Boleh saya beli?
Terus saya gimana, Pak Mangnya?
Udah, nanti gampang beli lagi nih.
Ah, ini.
Iya, Bud.
Om Wisnu, Om Wisnu.
Usah ceramah.
Di sini. Minggir nggak?
Bakar. Saya nggak akan bikin.
Kamu kenapa sih ngebelain Prabu Wijaya?
Kamu. Hakak, minggir. Ayo minggir. Oke, saya
Apa yang kamu mau lakukan?
Sampah. Ikut saya, sini. Sini. Pak Prabu. Pak, jangan, Pak. Pak, Pak, Pak. Pak, udah, Pak, berhenti, Pak.
Berani kamu menyakiti Amira?
Jangan sakitin Om Wisnu lagi.
Kamu minggir dulu.
Biar keparat ini saya beresin.
Jangan sakitin Om Wisnu.
Sekali lagi kamu menyakiti Amira.
Saya nggak kasih ampun kamu.
Amira, kamu nggak usah deket-deket sama orang ini ya.
Taksi kamu sudah ada.
Lebih baik kamu pulang saja dulu.
Kalau aku ngedeket ke Om Wisnu.
Terus Om Wisnu bersikap kasar lagi sama aku.
Bisa-bisa Pak Prabu mukulin Om Wisnu lagi.
Mendingan aku pulang sekarang.
Makasih banyak, Pak.